Ya pemirsa, bagi Anda warga Jakarta atau juga untuk Anda yang akan masuk ke Jakarta,
Harus tahu peraturan baru ini ya, peraturan ganjil genap bagi kendaraan pribadi roda 4.
Ini sudah resmi diperluas oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta di 16 titik baru.
Ya, sejumlah pengendara dan juga para pelaku usaha di kawasan perluasan ganjil genap.
Khawatir akan mengalami kesulitan dan juga penurunan omset jika peraturan ini jadi diberlakukan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kembali menetapkan perluasan rute ganjil genap di sejumlah ruas jalanan untuk menekan kadar polusi udara di ibu kota. Ruas jalan ganjil genap yang semula ada di 9 ruas, kini diperluas menjadi 25 ruas dengan penambahan 16 ruas jalan baru. Perluasan peraturan ganjil genap ditujukan agar para pemilik kendaraan pribadi, khususnya roda 4, beralih kepada transportasi umum. Bahwa terjadi juga peningkatan kualitas lingkungan. Dalam konteks ini adalah
Adanya perbaikan kualitas udara pada koridor-koridor di mana ganjil genap tersebut diberlakukan.
Di rute ganjil genap yang baru diberlakukan juga sudah memiliki layanan transportasi umum.
Seperti jalur bus Transjakarta dan juga MRT.
Sedikitnya ada 4 koridor bus Transjakarta yang berada di ruas-ruas jalan yang baru diberlakukan ganjil genap.
Selain itu, ada juga 6 stasiun MRT, mulai dari stasiun Fatmawati hingga stasiun ASEAN Sisingamangaraja.
Perluasan rute ganjil genap juga dibarengi dengan penambahan durasi waktu 1 jam lebih lama.
Khususnya pada paruh kedua yang diberlakukan pada jam pulang kantor para pegawai.
Dari semula pukul 6 hingga 10 pagi waktu Indonesia Barat dan 16 sore hingga pukul 20 malam.
Kini menjadi pukul 6 hingga 10 pagi dan pukul 16 sore hingga pukul 21 malam.
Memberikan tanggapan terkait perluasan peraturan ganjil genap ini.
Sering nggak lewat Jalan Fatmawati ini?
Macet nggak sih setiap hari?
Nah, tapi kalau diberlakukan ganjil genap setuju nggak?
Enggak, karena setiap hari lewat sini.
Kalau beralih ke transportasi MRT itu.
Oh, pakai juga sih, pakai.
Sering nggak lewat Jalan Fatmawati?
Sering, hampir setiap hari.
Udah tahu kalau mau diberlakukan ganjil genap di sini? Iya. Setuju nggak sih? Enggak.
Karena ibu kan kantor di sini ya, jadi setiap hari harus dianterin.
Jadi kalau ganjil genap kasihan juga harus naik kendaraan.

Tanggung soalnya kan harus.
Sosialisasi mengenai rencana uji coba ganjil genap di sejumlah ruas baru ini.
Mulai dilakukan pada tanggal 7 hingga 9 Agustus 2019.
Dan hari pertama uji coba dilakukan per hari Senin, 12 Agustus 2019.